Pemirsa, apakah Anda masih ingat dengan dua panda bernama Huchun dan Chai Tao?
Yang baru saja didatangkan ke Indonesia beberapa minggu lalu.
Meskipun belum bisa ditemui langsung oleh publik.
Namun keduanya ini sudah mencuri perhatian di media sosial.
Beginilah aksi Hucun, panda menggemaskan penghuni baru Taman Safari Indonesia.
Saat ia diberikan mainan baru.
Hucun tampak kebingungan karena tidak bisa turun dari mainan barunya tersebut.
Terlihat beberapa kali Hucun berusaha untuk melompat.
Namun berkali-kali juga ia mengurungkan niat untuk turun.
Saat Hucun kebingungan, teman pandanya yang lain, Jai Dao, malah asik berendam di kolam barunya.
Namun, Daud tak berlama-lama berendam.
Mungkin air di daerah puncak lebih dingin dibandingkan di daerah asalnya ya.
Aksi lucu Shun dan Dao yang diunggah oleh akun resmi Panda Taman Safari Indonesia ini.
Membuat banyak netizen tidak sabar ingin melihat langsung dua satwa lucu tersebut.
Ya, Dao dan Chun adalah dua ekor panda yang didatangkan langsung dari Chengdu, Tiongkok.
Pada September lalu sebagai salah satu bentuk konservasi.
Saat ini Dao dan Chun masih menjalani masa karantina di area seluas 5.000 meter persegi.
Meski masyarakat belum bisa menyaksikan langsung.

Namun, video-video tingkah lucu Dao dan Chun seperti berikut ini dapat dilihat di akun Instagram.
@duapanda.tamansafari.
Akun ini pun rajin memposting foto-foto kegiatan-kegiatan Tao dan Chun selama masa karantina.
Diperkirakan kedua panda ini baru benar-benar dapat disaksikan langsung oleh publik pada akhir bulan Oktober ini.
Atau awal November mendatang.
Wah, rasanya sudah tak sabar ya melihat langsung dua panda lucu ini di Taman Safari.